Dan untuk mengetahui terkait penangkapan dua kapal asing ini, kita sudah terhubung dengan Direktur Operasi Laut Bakamla Laksma Suwito.
Ya, selamat siang Pak Aswi.
Selamat siang, Mbak Hanum dan Mbak Sarah.
Iya, Pak, ini bagaimana sebenarnya kronologi penangkapan dua kapal berbendera asing ini?
Jadi Mbak, seperti tadi Mbak sampaikan, bahwasannya KN Marore sedang melaksanakan patroli keamanan dan keselamatan laut, Pak.
Di sektor tersebut.
Kemudian mendapatkan kontak yang didekati, ternyata dua kapal sedang tender, yaitu MT Host dan MT Freya.
Dan tertangkap tangan sedang melakukan kegiatan.
Jadi dia lego jangkar, kemudian kita coba ambil terbangkan drone, ambil gambar, ternyata memang dia sedang ship to ship.
Dan mentransfer dengan bukti selang-selang antara kedua kapal itu ada kegiatan begitu, Mas.
Jadi saling mentransfer bahan bakar begitu, apakah ini sebetulnya kejadian yang sudah pernah dijumpai sebelumnya?
Atau dalam kurun waktu berapa lama ini baru ada tangkapan seperti ini lagi, Pak Suwito?
Kelihatannya belum lama.
Kapal penerima ini belum banyak isinya dan mereka berusaha untuk membuang ke laut.
Jadi membuang ke laut yang setelah ketahuan oleh kita begitu, oleh kapal KN Marore.
Baik Pak Suwito, ini selanjutnya dua kapal ini dibawa ke mana dan juga ada berapa awak kapal yang ditangkap?
Jadi satu kapal host ada 36 ABK.
Kemudian untuk Freya ada 25 ABK.
Rencana kapal akan kita bawa ke Batam untuk proses lebih lanjutnya, Mbak. Demikian.
Pak Suwito, ini dua kapal ini kapal mana saja Pak, berbendera mana?
Karena kan juga namanya ditutupin sama kain begitu, tidak terlihat dari luar.
Lalu setelah diidentifikasi apakah memang sesuai dengan bendera yang ada di kapalnya atau seperti apa?
Ya, jadi memang saat tertangkap tangan mereka tidak mengibarkan bendera, Mbak.
Jadi dia tidak mengibarkan bendera dan nama ditutup dengan kain.
Itu satu hal yang langsung mencurigakan oleh KN Marore dan langsung dilaksanakan pemeriksaan.
Kemudian memang terbukti dia melakukan kegiatan yang tidak mestinya harus dilakukan di perairan itu, begitu Mbak.
Oke, Pak Suwito, ini sebenarnya dua kapal ini dari perusahaan mana, Pak?
Perusahaan asing atau perusahaan dalam negeri?
Dari dokumen yang ini kita tidak mendapatkan dokumen dalam negeri, Mbak.
Jadi mereka di dalam dokumen itu memang satu hostnya adalah bendera kapal Iran, kemudian yang satu bendera Panama, begitu.
Tapi kalau pada hari biasa begitu Pak, apakah di perairan ini ada perjalanan kapal-kapal asing yang memang dilakukan di sana begitu?
Yang memang legally-nya biasa dilakukan di perairan tersebut?
Ini adalah dekat dengan alur Alki 1.
Jadi memang alur kapal yang seharusnya dari utara ke selatan maupun selatan ke utara Indonesia adalah melalui alur ke Pulau Alki 1 ini.
Namun demikian kapal ini lego keluar dari 25 nautical mile batas Alki itu.
Jadi di
Dekat pulau mungkin berlindung begitu, ada Pulau Pejantan di situ di baratnya Pontianak.
Tapi Pak, apakah kedua kapal ini sebenarnya legal untuk melintas di dalam perairan Republik Indonesia, Pak?
Apabila dia melakukan lintas transit ataupun lintas damai atau lintas alki dengan tidak melakukan kegiatan.
Dia berlayar damai, maka dia legal mestinya gitu.
Tapi kan ini dari pantauan.
Kita dia mematikan ais, seperti tadi yang kegiatan-kegiatan yang penuh dengan kecurigaan oleh KN kita yang di lapangan.
Dua kapal ini akhirnya sudah dibawa untuk pemeriksaan.
Apakah disita seperti itu atau ada tindak lanjutnya seperti apa, Pak, nanti dari sini oleh pihak Bakamla?
Jadi kapal sedang menuju karena kan jaraknya cukup jauh itu Pak dengan Batam.
Jadi sedang menuju ke sana.
Sementara perintah Bapak.
Kabakamla, Laksamana Madya Aan Kurnia, kita segera membentuk Satgas melibatkan kementerian lembaga terkait.
Mungkin nanti kita akan mengundang ESDM, kemudian Kemlu, imigrasi, lingkungan hidup, perhubungan laut, begitu rencana, Pak.
Secepatnya akan kita lakukan gitu.
Baik Pak, pertanyaan terakhir ya Pak ya.
Ini dugaan sementara ini sebenarnya BBM ilegal yang ditransfer ship to ship di antara dua kapal ini sebenarnya didapat.
Dari mana? Dari wilayah mana, Pak?
Ya, itu yang perlu pendalaman lebih jauh, Pak.
Jadi itu belum, karena di dalam manifestnya tidak ada, Pak.
Jadi Host ada muatan, Freya tidak ada.
Nah, ini yang masih dalam proses pendalaman, Pak.
Jadi seperti apa ya, proses transaksi yang sedang dilakukan lalu.
Takut basah gitu ya.
Tertangkap basah langsung oleh petugas dan akhirnya sudah ditindak sekarang.
Dan kita akan tunggu bersama-sama.
Apa nanti kelanjutannya akan seperti apa?
Ini menjadi prestasi tersendiri untuk pihak Bakamla.
Selamat untuk bisa mendapati dua kapal ilegal yang tidak boleh sebenarnya berada ada di situ.
Dan terima kasih banyak Laksma Suwito sudah bergabung bersama kami di After.
Terima kasih, Mbak. Mohon doanya. Selamat siang.